Ketua KPK Agus Raharjo sempat mengatakan bahwa sidang perdana kasus korupsi iktp yang akan digelar besok 9 Maret 2017.
Akan menimbulkan guncangan politik karena memunculkan sejumlah nama besar.
Yang merupakan pemain dalam praktik lancung di pengadaan iktp yang membobol kas negara.
Hingga 2,3 triliun rupiah.
Berdasarkan runutan data di KPK selama 3 tahun terakhir,
Tim Liputan Detik.com mendapatkan 27 nama yang tercatat pernah dipanggil Komisi Anti Rasuah sebagai saksi.
Kami ulangi, sebagai saksi terkait penanganan kasus megaproyek iktp.
Saya tunjukkan kepada Anda beberapa nama yang dirangkum oleh detik.com.
Ada nama Setia Novanto, Anas Urbaningrum, Muhammad Nazarudin, Agun Gunanjar,
Kemudian nama Ganjar Pranowo, Ade Komarudin, Nukman Abdul Hakim.
Kita lihat selanjutnya.
Kemudian ada nama Rindoko Dahono Wingit, Oli Dondokambe, Jafar Hafsah, Khatibul Umam Wiranu,
Dan kemudian ada nama-nama seperti Khairuman Harahap, Markus Nari, Melkias Markus Mekeng.
Masih ada 7 nama lain, termasuk nama Yasona Lauli, Mirwan Amir, Abdul Malik Haramain,
Kemudian nama Mulyadi, Jamal Aziz, Mustoko Weni, dan Ignatius Mulyono.
Kami ingatkan sekali lagi ke-27 nama ini dipanggil sebagai saksi.
Sejauh ini KPK baru menetapkan dua tersangka dalam kasus iktp.
Di mana dua tersangka ini akan menjadi terdakwa besok dalam sidang perdana.
Yakni mantan Dirjen Dukcapil Irman dan mantan Direktur Pengelola Informasi Administrasi Kependudukan Ditjen Dukcapil Sugiharto.